Ingat Damar, kamu kerja di sini dikontrak. Jadi jangan
Sampai agen kamu dapat nama jelek gara-gara tingkah laku kamu. Tapi, Cap, saya harus pulang ke Jakarta sekarang, Cap. Saya nggak mau tahu. Pokoknya sebentar lagi.

Kenapa tiba-tiba kamu berubah seperti itu? Biasanya kamu nggak kayak gini kan? Apa kamu nggak mikir?
Sekarang. Kita udah tinggal bareng hampir 1 tahun. Apa kamu nggak kepikiran untuk nikah sama aku?
Aku jadi bingung. Sebenarnya kamu itu cinta sama aku atau enggak? Ri, denger ya. Waktu pertama kali kita tinggal sama-sama, kita nggak pernah punya komitmen apa-apa untuk menikah. Lalu kenapa sekarang diributin? Ya terus sekarang aku harus kayak gimana dong? Aku nggak bisa pulang ke
mama seharusnya gak perlu lama ngomong kayak gitu sama mas hendra
Kamu ke kamar duluan ya, nanti aku nyusul. Ya. Mama seharusnya nggak perlu lama ngomong kayak gitu sama Mas Hendra. Memangnya kenapa? Mama kan tahu sendiri, Ma, posisi Mas Hendra di rumah ini tuh kayak gimana.
Mas Hendra suka ngerasa nggak nyaman. Kenapa?
Karena dia ngerasa rumah ini tuh bukan rumahnya dia.
Kamu hanya bisa memikirkan perasaan Hendra yang tidak nyaman.
Sementara kamu nggak pernah memikirkan perasaan mama nyaman atau tidak.
Aku nggak maksud kayak gitu sama sekali loh, Ma, beneran.
Ya gitulah, Ma, yang namanya KPR kan.
Yang di sini masih harus direnovasi, di sebelah sana masih harus renovasi.
Ya pada akhirnya belum bisa ditempati.
Mama tuh cuma kasihan sama papa.
Papa begitu kecewa karena di hari ulang tahunnya seluruh keluarga nggak bisa kumpul.
Ya, Ma, aku ngerti. Aku ngerti.
Tapi Mas Hendra itu tadi nggak bisa datang bukan karena dia sengaja, Ma.
Tapi dia karena sibuk beneran.
ya ma aku ngerti
Aku.
Aku
ya ma aku ngerti
ya ma aku ngerti
ya ma aku ngerti
ya ma aku ngerti
ya ma aku ngerti
ya ma aku ngerti
ya ma aku ngerti
ya ma aku ngerti
ya ma aku ngerti
ya ma aku ngerti
ya ma aku ngerti
ya ma aku ngerti
ya ma aku ngerti
ya ma aku ngerti
Mas, kok pulangnya sampai malam banget begini sih?
Aku ini kan anak pertama.
Jadi kamu sebagai suami aku tuh juga harusnya bersikap sebagai anak pertama.

Terus sih? Tadi aku lagi ngebahas.
Detail perjanjian sama klien. Aku sengaja.
Aja matiin HP. Aku nggak mau keganggu.